Satgas Pangan Polda Jawa Tengah menggerebek salah satu gudang toko sembako di Pasar Weleri, Kendal, Jawa Tengah.
Dan menemukan lebih dari 19.000 liter minyak goreng merek Minyak Kita.
Stok minyak ini tidak disalurkan langsung ke masyarakat, padahal saat ini sedang terjadi kelangkaan minyak kita di pasar.
Penggerebekan dilakukan Kamis siang.
Dari hasil penyelidikan diketahui, selain menimbun stok, Toko Tegar Jaya juga menjual minyak kita di atas harga eceran tertinggi.
Toko Tegar Jaya menjual minyak kita seharga Rp15.400 per liter.
Padahal harga eceran tertinggi minyak kita yang ditetapkan pemerintah adalah Rp14.000 per liter.
Polda Jawa Tengah, Satgas Pangan Polda Jawa Tengah melakukan kegiatan monitoring.
Dan kami dapat sampaikan bahwa minyak kita, minyak goreng ya, jenis merek kita, itu di pasaran saat ini tidak ada sama sekali, kosong.
Hari ini kita temukan kemarin atas hasil pengawasan kita temukan 1.629 dus, kalau satu dus isinya 12 liter.
Ini pouch berarti ada kurang lebih hampir 19.000 liter.
Stok minyak goreng Minyakita yang ditemukan disalurkan kembali ke masyarakat sesuai harga eceran tertinggi.
Yaitu Rp14.000 per liter.
Setiap warga hanya diperbolehkan membeli sebanyak 10 liter dengan menunjukkan kartu identitas.
Karena melakukan pelanggaran, Toko Tegar Jaya mendapat sanksi administrasi sampai dengan pencabutan izin.
Dan bukan sanksi pidana.
Sesuai Permendag nomor 49 tahun 2022.
Saktio Dimas, Kendal, Jawa Tengah.